Bapak Aldebaran dan juga kuasa hukumnya, terima kasih telah kooperatif dengan kami.
Dan kami juga sudah membaca surat keterangan dari dokter kalau ibu Anda ya sedang sakit.
Tapi kami akan tetap melakukan pemanggilan ulang dan saya harap setelah ibu Anda sembuh.
Ibu Anda bisa bersedia untuk datang ke sini.
Pak, saya mau tanya, nanti penyelidikannya akan sejauh mana ya?
Akan bersinggungan dengan keluarganya Alfahri.
Ah, maaf, Anda ini kan kuasa hukum ya.
Saya rasa Anda tahu apa yang.
Kalau anak yang ada di dalam kandungan Sienna itu adalah anaknya dia.
Bapak baik-baik aja.
Agus Rimba udah bisa ditemuin, Pak.
Ya Pak, silakan.
Ini Pak Yuda telepon.
Oh, udah sampai ya, Pak?
Ya, kita masih di mobil, Pak.
Ya, betul, Pak. Saya coba cek keluar ya.
Pak Yuda, apa kabar?
Pak Randy, di mana Pak Al ya?
Ada di dalam, Pak.
Oh, sebentar lagi mungkin keluar.
Yuda. Ya. Apa kabar, Pak Al?
Alhamdulillah saya baik, seperti yang terlihat.
Selama Pak Al sudah balik ke rumah.
Saya belum sempat mampir, Pak Al.
Gak masalah, Pak Yuda.
Saya paham betul kesibukan Pak Yuda seperti apa kan.
Ya cuman begini kondisi saya sekarang.
Mungkin Pak Yuda udah tahu dari Randy kalau saya amnesia kan.
Iya, Pak Al. Saya sudah paham dengan kondisi Pak Al.
Pak Randy juga sudah memberitahukan ke saya, Pak Al.
Ya, mengenai kedatangan kita ke sini.
Mungkin kurang lebihnya Randy juga udah memberitahu.

Kalau saya ke sini mewakili mama saya atas panggilan kepolisian.
Dan saya juga ingin menjelaskan kepada pihak polisi dengan kondisi mama saya yang sebenarnya seperti apa.
Sama saya juga pengen tahu perkembangan kasus ini udah sejauh mana.
Ya, nanti kita akan coba tanyakan ke pihak polisi sejauh mana penyelidikannya.
Dan kita juga akan minta kepada pihak polisi untuk menangguhkan pemanggilan Bu Rosa sampai beliau benar-benar sehat, Pak Al.
Sebenarnya di sini Bu Rosa nggak perlu takut, Pak Al.
Karena kebetulan kejadian ini ada di Villa Bu Rosa.
Jadi Bu Rosa dipanggil hanya untuk dimintai keterangan saja, Pak.
Ya, saya paham sebenarnya masalah itu.
Cuman permasalahannya di sini ketakutan mama saya bukan soal panggilan, Pak.
Apa di sini ada hal lain yang belum saya ketahui?
Ada salah satu permasalahan yang membuat mama saya jadi sakit.
Mama saya sempat melihat saya dan korban pada malam kejadian itu.
Oh, jadi pada malam itu Pak Al bertengkar dengan korban Sienna?
Ya, gini, sebenarnya lebih tepatnya saya bukan bertengkar secara fisik ya.
Saya hanya menegur.
Saya hanya menegur korban, Sienna.
Sebagai seorang suami, sebagai seorang anak.
Itu sudah kewajiban saya membela.
Istri dan mama saya.
Bukan begitu kan?
Ya, betul, Pak.
Aku makin khawatir ya sama Elsa.
Tapi kita kan nggak bisa masuk ke ruang pemeriksaan juga.
Jadi sabar aja ya.
Iya, nunggu-nunggu gini tuh tambah bikin aku jadi senewan.
Aku berharap aja Elsa bisa menceritakan semuanya dengan lancar.
Anda sedang sakit ya?
Saya bawa surat dokternya.
Al.
Seharusnya untuk saat ini saya istirahat di rumah.
Tapi demi kelancaran.
Saya memaksakan diri untuk datang ke sini.
Sebelumnya saya ucapkan terima kasih karena kesediaan Anda datang ke sini.
Sebenarnya saya mau cepet-cepet aja interogasi ini selesai, Pak.
Saya mau melanjutin hidup saya tanpa rasa ketakutan.
Kalau saya jadi Anda sih.
Kalau tidak salah tidak harus takut.
Bapak kan tahu sendiri ya, Pak.
Saya udah cerita kalau saya udah pernah di penjara.
Kalau boleh saya jujur.
Saya takut, Pak.
Saya nggak nyaman kalau harus berhadapan dengan polisi lagi.
Saya takut bukan karena saya.
Salah ya, Pak. Tapi karena saya memang nggak mau berurusan lagi dengan polisi.
Sekarang gini Pak, kesalahan saya itu cuma ngajak Sienna ke Villa Tante Rosa.
Walaupun bukan saya yang mau, Sienna yang memaksa.
Dan kesalahan saya lagi, saya tetap nekat membawa Sienna.
Walaupun semua orang udah marahin saya kalau sampai saya nekat.
Dan tujuan saya ke villa itu sebenarnya karena saya pengen kumpul sama keluarga saya.
Karena kan siapa tahu kalau ternyata dari villa itu saya diajak untuk pulang lagi.
Karena kan Bapak tahu saya diusir sama orang tua saya.
Sekarang pertanyaannya, kenapa pulang ke rumah saudari Sienna tanpa pemilik rumahnya?
Ya itu dia, Pak. Saya harus pulang ke mana lagi kan?
Kebakaran gudang villa.
Itu benar-benar membuat saya ngerasa saya berada di tempat dan waktu yang salah, Pak.
Sudah cukup kan?
Sepertinya saya sudah ceritakan semua yang saya tahu.
pak belum maaf
Kami ke sini karena nganter Elsa soalnya.
Oh enggak, kalau saya ke sini buat wakilin mama. Mama dapat surat panggilan dari kepolisian.
Cuman karena mama lagi sakit, jadi saya coba dulu wakilin sekaligus saya coba tanya bisa diwakilkan atau enggak.
Kan kasian juga kalau mama sakit-sakit terus datang ke sini, nanti takutnya pikirannya makin terganggu.
Pak, sebentar ya.
Sudah giliran Bu Rosa atau belum.
Ini berarti Elsa dipanggil juga?
Ini panggilan kedua buat Elsa.
Waktu itu udah dipanggil sekali ke sini, dimintai keterangan sama polisi.
Makanya Elsa sekarang itu ngerasa ketakutan sekali.
Ya, semoga dengan kehadiran Elsa di sini.
Sebagai saksi bisa memperjelas semuanya ya Pak.
Ya setidaknya memperlancar penyidikan.
Ya kita yang nggak terlibat apa-apa juga bisa tenang setelah ini kalau memang masalahnya cepat selesai.
Ya.
terima kasih pak
Padahal kamu tahu saya tidak memberikan perintah itu sama kamu.
Apa ada orang lain yang memberikan perintah itu sama kamu?
Dulu nyawa saya pernah ditolongin oleh seseorang.
Elsa adiknya Andin.
Dan waktu saya ngincar Elsa, keluarga Alfari selalu ikut campur dan cegah.
saya bukan tanya persoalannya
Saya bukan tanya persoalannya.
Kenapa kamu tetap melakukan operasi tanpa perintah dari saya?

Dan kamu melakukan itu hanya karena utang budi.
Itu utang kamu.
Gak ada hubungannya sama saya.
tidak ada hubungannya sama saya
Terus kamu bawa tim yang lain?

Udah kayak bos kamu.
Bukan begitu, Bos.
Kamu tahu itu ada hukumannya.
Mati gua.
Terakhir kalinya ya panggilan untuk saya.
Mudah-mudahan saja Bu Elsa.
Tapi apabila kita membutuhkan keterangan dari Bu Elsa lagi, saya minta harap Bu Elsa datang lagi ke sini.
Tapi kan saya udah jelasin semuanya.
Untuk saat ini saya rasa sudah cukup.
Tapi nanti apabila kasus ini ada perkembangan lagi dan kami membutuhkan keterangan dari Bu Elsa, saya harap Bu Elsa untuk datang lagi ke sini.
Kamu ke sini untuk masalah kebakaran juga?
Mama saya dapat panggilan dari kepolisian.
Pak Al, apa kabar?
Ini surat dokter untuk mama saya.
Dan itu pengacara saya, Pak Yuda.
Pak Al, bisa kita bicara di dalam?
Saya masuk dulu, Pak.
Saya tunggu di luar ya.
Kalau saya dipanggil lagi, pengacara kamu bisa bantuin.
Saya kan? Sa. Yuk.
saya masuk dulu pak
Ya.
Saya.
Santan. Pak Riza, saya mau ngomong. Sebelumnya maaf ya, Pak. Apa enggak?
Sebaiknya ibunya Pak Reja pulang aja gitu, gak usah di Pondok Pelita, Pak.
Kamu keberatan ya kalau ibu saya nginep di Pondok Pelita? Bukannya gitu. Kita kan lagi sama-sama kerja nih.
Ya kan? Saya kerja, Pak Rija juga kerja. Ya kita profesional aja gitu loh. Lagi pula kan.
Ingat Pak Rija, saya itu cuman bantuin Pak Rija doang biar Pak Rija kagak dijodohin.
Sama ibunya. Kita nggak cuma pura-pura pacaran doang. Mir. Kalau misalnya nih.
Misalnya kalau kita pacaran beneran nggak?
Udah senang? Senang main sama omanya? Udah.

Lukman, dekan baru di kampus yang dulu pernah Ibu mengajar di sini. Oh ya, halo Pak.
Lukman, iya saya Andin. Iya ada apa ya Pak? Oh begini Bu Andin, kami membutuhkan Ibu Andin, sekiranya Ibu Andin bisa kembali mengajar di kampus ini. Jadi nanti Ibu Andin mengajar mata kuliah yang dulu pernah Ibu pegang di sini.
Oh gitu. Wah, saya senang sekali dengarnya, tapi sepertinya saya harus tanya sama suami saya dulu deh.
Oh iya Bu Andin, saya dengar kabar kalau Pak Aldebaran, suami Bu Andin itu.
Sudah pulang ke rumah ya, Bu? Iya, alhamdulillah sudah balik lagi ke sini.

Coba nanti saya tanyakan dulu. Yang pasti saya senang sekali dengan tawaran ini. Nanti saya akan hubungin lagi ya. Oh iya Bu, nggak apa-apa, sambil dipikir-pikir aja dulu Bu. Tapi kami sangat berharap agar Ibu Andin mau menerima tawaran ini.
Iya, Pak Lukman. Baik, Bu Andin. Saya tunggu kabarnya, Bu. Selamat siang.
Alhamdulillah, ternyata kampus masih mempercayakan aku untuk mengajar lagi.
Sebenarnya mengajar adalah kenikmatan tersendiri buat aku.
Ada kepuasan ketika aku bisa menularkan ilmu kepada orang lain.
Ya Allah, semoga semuanya akan baik-baik aja nantinya.
Jadi aku bisa mulai menjalankan kehidupan aku seperti Andin yang dulu.
Andin seorang dosen pengajar.
Jangan hukum saya.
Awalnya kamu bilang Elsa yang jadi target kamu.
Iya bos, memang betul Elsa adalah target saya.
Dan saya sama sekali tidak bermaksud untuk mengganggu keluarga Alfahri.
Tapi mereka yang selalu mengagalkan misi saya.
Memangnya berapa kali kamu mencoba untuk ngabisin Elsa?
Nanya soal kebakaran itu.
Agus, kenapa dia?
Sudah berkali-kali, Bos.
Tapi selalu gagal.
Termasuk yang di Villa Rosa itu.
Elsa juga ada di villa itu kan?
Kalau adik saya ada di sana.
Adik saya yang jadi korban.
Tapi saya tidak tahu, Bos.
Bicara yang benar.
Saya tahu tentang kejadian kebakaran itu.
Tapi saya tidak tahu kalau yang menjadi korban itu adalah adiknya bos.
Saya inginkan, yang saya pikir-pikir.
Untuk kamu ketemu ibu saya.
Itu saya seneng banget, Mir.
Kita pura-pura pacaran ini jadi beneran.
Saya tuh bener suka sama kamu.
Jangan megang-megang gua.
Karena kejujuran saya ini bikin kamu jadi.
Bisa diem gak?
Bisa diem gak?
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Nanti dia malah ngasih gue napas buatan lagi.
Oh, makin parah.
Oke, tenang Mirna.
Jadi kamu masih belum mau bicara?
Dia yang ngasih tahu ke saya kalau.
Korban kebakaran itu adalah adiknya bos.
Saya takut, Bos.
Saya takut disalahkan.
Makanya dari kemarin.
Saya nggak pernah bilang ke bos tentang kejadian itu.
Saya lebih fokus sama Elsa.
Sekarang kenapa adik saya bisa terbakar?
Terbakar di dalam.
Bertengkar malam itu.
Padahal itu cuma cerita karangan gua saja.
Biar gue lepas dari tuduhan itu.
Kamu kekencengan kasih bolanya.
Bapak kamu kena amnesia ya?
Kok kamu bisa tahu?
Papaku amnesia.
Aku tahu dari mama aku.
Oh, papa aku amnesia.
Kayak lupa ingatan gitu.
Jadi pas semua deh.
Tapi dia inget kamu kan?
Supaya papa aku.
Berarti bapak kamu juga lupa dong.
Kalau kamu anak angkat.
Barangkali aja papanya nggak ingat.
Jangan-jangan emang bener lagi.
Akan bersinggungan dengan keluarganya Alfahri.
Saya rasa Anda tahu.
Apa yang nanti akan kami tanyakan.
Dan apa yang tidak akan kami tanyakan.
Itu nanti rahasia kami.
Saya paham masalah itu.
Cuman karena perkara ini.
Jujur sebenarnya keluarga saya.
Sangat tidak nyaman sih.
Saya tahu perasaan Bapak Aldebaran.
Tapi mau tidak mau.
Kasus kebakaran ini.
Yang di mana villa tersebut adalah milik.
Ibu Rosa Alfahri.
Jadi ya kami akan tetap melakukan pengembangan.
Dan kami akan terus memanggil.
Para saksi untuk melakukan pengembangan atas kasus ini.
Dan tidak cuma Bapak Aldebaran aja.
Dan juga Ibu Rosa.
Nanti kami akan memanggil.
Istri dari Bapak Aldebaran.
Saudari Andini Karisma Putri.
Bebarengan dengan kasus kebakaran di Villa La Rosa.
Ibu Andin juga habis diculik ya?
Atau jangan-jangan penculikan Ibu Andini Karisma Putri.
Itu ada sangkut pautnya dengan kebakaran di Villa La Rosa.
Ya, kalau masalah itu saya juga masih belum tahu.
Cuman yang pastinya.
Kebakaran yang terjadi di villa mama saya.
Meninggalnya Sienna.
Itu tidak ada sangkut pautnya dengan saya ataupun keluarga saya.
Ya seharusnya sih.
Tidak akan ada permasalahan yang lebih panjang setelah ini.
iku mau kabur
Ngerasa kayak.
Pertanyaannya, mah. Ya aku tahu aku.
Aku yang bawa Sienna ke villa itu.
Toh harusnya sih mereka udah tahu ya.
Kamu udah jelasin juga kan semuanya?
Aku sih berharapnya nggak dipanggil lagi ya, Ma.
Mama jadi ngerasa bersalah, Sa.
Mungkin kalau mama gak ngusir kamu waktu itu.
Kamu gak akan tinggal di rumah Sienna.
Dan kalau kamu nggak di rumah Sienna.
Sienna gak akan paksa kamu buat ajak dia ke vilanya Ibu Rosa.
Mama bener-bener jadi ngerasa bersalah sekali sama kamu, Sa.
Ini kok pada diem-dieman, Sa?
Sa, kenapa bengong?
Tadi gimana pemeriksaannya, lancar semua kan?
Pah, kalau Sienna udah terbukti dia adalah korbannya.
Harusnya Sienna kan dimakamin, Pak.
Harusnya begitu sih, Nak.
Boleh nggak sih Pak kalau kita ke rumah Sienna dulu?